Polisi menyisir ranjau paku di jalur menuju sejumlah objek wisata di Ciwidey dan Pangalengan, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Penyisiran dilakukan secara manual menggunakan tongkat bermagnet.
Penyisiran dimulai dari gerbang keluar tol Soreang pada Senin pagi.
Jalur ini merupakan salah satu rute utama yang dilalui kendaraan wisatawan menuju sejumlah destinasi wisata di Ciwidey dan Pangalengan.
Ratusan personel Satlantas Polresta Bandung dikerahkan untuk menyisir jalan sepanjang sekitar 30 km.
Kegiatan selama Operasi Ketupat Lodaya 2023 ini bertujuan untuk meminimalisir kebocoran ban milik kendaraan wisatawan yang bisa mengakibatkan kecelakaan lalu lintas.
Ranjau paku dan potongan besi yang ditemukan kemudian dikumpulkan untuk dibuang ke tempat yang aman.
Setiap pagi kami menyisir jalan-jalan.
Seputaran tol, kemudian menuju tempat wisata, memastikan bahwa jalanan terbebas dari adanya paku-paku yang dapat mengganggu perjalanan daripada pemudik.
Dengan kita menggunakan alat magnet sambil petugas melakukan penyisiran, diseret kendaraan ini, alat ini, maka pakunya akan dengan sendirinya menempel.
Tujuannya adalah jangan sampai ada kendaraan-kendaraan yang harus menepi.
Kemudian mengakibatkan kemacetan karena bannya bocor tertancap oleh paku.